Termotivasi membuat angkutan bebas macet, seorang lulusan STM di Sukabumi, Jawa Barat.
Merakit sendiri sebuah helikopter dengan mesin penggerak genset berkapasitas 700 cc.
Dengan bermodalkan tutorial dari internet dan keahlian perbengkelan,
Jujun Junaidi bercita-cita memiliki helikopter dengan nama Garuda Desa. Inilah helikopter Gardes JN-77 rakitan Jujun Junaidi warga kampung Cibubuay, Desa Darmareja, Kecamatan Nagreg.
Dengan berbekal ilmu perbengkelan dan bubut, Jujun sudah menghitung aerodinamis dari helikopter ini dengan bahan-bahan fiber yang dimodifikasi dengan logam.
Baling-baling pun sudah dianggap mumpuni dengan panjang 8 meter.
Sesuai dengan panjang helikopter dengan tinggi 2,5 meter.
Seluruh pekerjaan helikopter ini dikerjakan sendiri oleh Jujun selama 1,5 tahun.
Dengan biaya hingga 30 juta rupiah.
Berawal memang kita mungkin dibilang hobi, ya memang hobi mungkin Pak ya.
Karena kita bekerjanya di bidang teknik, kesehariannya kita ngurus mesin dan alat berat.
Jadi dirasa mungkin helikopter juga itu satu bentuk pesawat yang dipenggarakan oleh mesin juga.
Artinya nantinya kalau perbedaannya dari helikopter itu dari mesin ke baling-baling.
Kalau di mobil atau angkutan dari mesin ke roda begitu, kayaknya sama ya Pak.
Kalau sementara ini nggak ganggu, tapi kalau dia butuh uang buat beli mesin.
Beli buat alat baling-baling itu kan butuh uang banyak.
Jadi kita harus pinter-pinter ngumpul dikit, yang ini buat sekolah dulu.
Yang ini buat ini. Kalau di semuanya ke dia kan kita ke mana buat dapur nggak ada.
Jadi kalau Ibu sendiri mendukung nggak Bu dengan cita-citanya Pak Jujun nih?
Ya, kalau sebagai istri kan kita harus mendukung suami.
Helikopter rakitan Jujun rencananya akan diuji coba terbang pada awal 2020 mendatang.
Sambil melengkapi bagian aerodinamis untuk menerbangkannya.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.